Kecelakaan tunggal terjadi di Jalan Raya Tutur Welang,
Tepatnya di Desa Ngembal, Pasuruan, Jawa Timur.
Diduga sebuah truk mengalami remblong dan hilang kendali.
Hingga terpental di parit. Gak iso liwat, guys.
Kanit Laka Polres Pasuruan mengatakan,
Truk yang bermuatan kayu tersebut mengalami remblong hingga menabrak pohon.
Yang menyebabkan sopir tewas di lokasi kejadian.
Truk muat kayu tidak bisa menguasai kemudi.
Selanjutnya oleng menabrak pohon dan terguling.
Untuk korban meninggal dunia adalah pengemudi dump truck tersebut.
Korban yang meninggal di tempat kejadian.
Langsung dibawa ke Puskesmas Purwosari.
Di Tasikmalaya, Jawa Barat.
Kecelakaan di jalur Gentong kembali memakan korban jiwa pada Senin siang.
Di mana sebuah truk pengangkut barang terguling hingga menimpa minibus dan angkutan elf.
Akibat kecelakaan tersebut, 2 orang meninggal dunia dan 5 orang luka-luka.
Belum bisa dipastikan penyebab pasti kecelakaan tersebut.
Namun dari informasi yang didapatkan pihak kepolisian,
Diduga truk tersebut mengalami remblong.
Sementara seorang pria pejalan kaki tewas ditabrak rangkaian kereta api.
Saat duduk di jalur rel kereta api Tanjung Balai Medan, Sumatera Utara, Senin malam.
Kejadian tersebut menimpa pria.
Sontak membuat keluarganya bersedih.
Hasil penyelidikan sementara yang dilakukan oleh polisi.
Kejadian naas tersebut diduga akibat kelalaian pria pejalan kaki tersebut saat beristirahat.
Sembari duduk di jalur rel perlintasan kereta api.
Jadi sementara motifnya akan kami selidiki.
Namun, dari keterangan masyarakat, saksi-saksi yang ada di tempat kejadian,
Bahwa motifnya korban ini duduk karena kelalaiannya.
Tidak menyadari kereta api melintas.
Sementara untuk kepentingan visum.
Jasad korban langsung dibawa ke Rumah Sakit Umum Daerah Tengku Mansur.
Tanjung Balai, Medan, Sumatera Utara.
Tim Liputan CNN Indonesia.